Upaya untuk bertemu dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri memang dianggap krusial jelang transisi pemerintahan baru nanti.
Meski demikian, Ketua Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran Bahlil Lahadalia meyakini pertemuan kedua tokoh itu tidak perlu terburu-buru.
Bahlil menyebut Jokowi Mega merupakan dua tokoh yang bersahabat.
Keduanya berjiwa kenegarawanan dan memiliki perasaan yang sama untuk saling berbicara satu sama lain.
Peluang pertemuan antara Mega dan Jokowi pun masih terbuka lebar, sehingga sebaiknya tidak terburu-buru.
Bahlil pun meminta publik jangan menyamakan perasaan Mega dengan pernyataan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto soal nihilnya peluang pertemuan Mega dan Jokowi.
Jokowi dan Megawati. Hasto menegaskan bahwa Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati punya sifat kenegarawanan yang punya jiwa besar sehingga hanya akan bertemu dengan pihak